Menteri Keuangan Sri Mulyani menegaskan pihaknya telah menjatuhkan hukuman disiplin kepada 193 pegawai Kemenkeu.
Akibat laporan transaksi keuangan mencurigakan.
Selain menjatuhi hukuman disiplin, Kementerian Keuangan juga menindaklanjuti 9 surat PPATK kepada aparat penegak hukum.
Surat yang dikirim PPATK ke Kementerian Keuangan.
Telah selesai ditindaklanjuti dan mengakibatkan hukuman disiplin bagi 193 pegawai.
Ini periode 2009 hingga 2000.
Karena ada juga berita yang menunjukkan seolah-olah tahun ini saja 100.
Sementara 9 surat ditindaklanjuti ke.
Aparat penegak hukum.